Selamat malam, Anda menyaksikan Go Mudik, program seputar informasi terkini menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Bersama saya Joy Citradewi.
Untuk mengetahui situasi terkini arus mudik jelang Idul Fitri di jalur utara,
Tepatnya di pintu keluar tol Brebes, sudah ada koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi.
Ya, selamat malam Femi. Bagaimana keadaan lalu lintas di sana saat ini? Ya.
Selamat malam Joy, kalau Anda menanyakan bagaimana kondisi lalu lintas saat ini.
Malam hari ini, di jam ini, di tempat ini, Anda bisa mungkin saksikan sendiri bagaimana di belakang saya.
Antrian kendaraan masih terus terjadi.
Peningkatan jumlah kendaraan masih terus meningkat sejak tadi sore.
Dan ini memang sesuai dengan prediksi sejumlah pihak bahwa.
Puncak arus mudik akan berlangsung pada malam hari ini.
Jika saya ingin memperlihatkan ke Anda pantauan udara saat ini.
Di belakang saya di jalur tol Palimanan atau Cipali ini.
Yang datang dari arah barat, dari arah Jakarta, dari Cikampek.
Anda bisa lihat sendiri bagaimana antrian kendaraan sudah mencapai 20 km ke belakang.
Artinya memang potensi-potensi kemacetan atau kepadatan lalu lintas di titik exit Brebes Timur ini.
Masih akan terus berlangsung.
Sejumlah mekanisme sudah dipersiapkan.
Secara optimal pihak petugas kepolisian masih terus berjibaku untuk mengurai kemacetan di titik ini.
Karena memang persimpangan ini cukup strategis dan cukup krusial.
Di mana ini adalah merupakan jalur pertemuan antara Pantura Arteri non tol dengan jalur tol sendiri.
Dan ini yang menyebabkan pertemuan arus ini yang membuat kendaraan akhirnya bertemu di satu titik.
Dan rekayasa lalu lintas sudah dipersiapkan sejak tadi pagi, Joy.
Ada buka tutup.
Ruas jalur di tempat ini, di mana frekuensi atau juga perbandingannya 2:1.
Di mana prioritas untuk tol lebih diutamakan dibanding pantura arteri.
Namun sementara itu ini tidak juga bisa membuat kemacetan ini terurai begitu.
Karena memang seperti yang tadi saya sudah konfirmasi bahwa jumlah dari pemudik yang melintasi kawasan ini.
Yang menuju ke arah Jawa Tengah memang meningkat dibanding tahun sebelumnya.
Jika sebelumnya hanya 53 ribu, tahun ini sudah mencapai 70 ribu.
Ini yang juga menjadi penyebab kenapa kondisi ini masih terus seperti ini.
Dan tadi saya juga sempat mewawancarai Dirjen Perhubungan Darat.
Bapak Puji Hartanto mengatakan bahwa selain jumlah dari kendaraan sendiri yang menyebabkan kemacetan.
Juga disebabkan beberapa hal.
Di antaranya adalah pertemuan arus atau bottleneck untuk titik-titik seperti tempat pengisian bahan bakar.
Ini yang juga perlu diantisipasi.
Namun antisipasi dengan penempatan petugas untuk mengatur jalur ini sudah dilakukan.
Dan juga bagaimana adanya ketidaktertiban dari pengendara sendiri, Joy.
Yang sampai saat ini masih terus melanggar instruksi ataupun juga himbauan-himbauan.
Yang bahkan sudah digunakan dengan pengeras suara.
Kontraflow yang diberlakukan masih terus dilanggar oleh pengendara.
Sehingga menyebabkan jalur ini semakin semrawut.
Apalagi di arteri Pantura ini juga tempat jalur bagi pemudik sepeda motor.
Sehingga menyebabkan kondisi ini semakin semrawut.
Namun optimalisasi langkah-langkah tersebut masih terus dilakukan.
Sampai besok diperkirakan ekor kemacetan ini sudah semakin berkurang.
Sehingga kondisi-kondisi tidak terkendali seperti saat ini.
Sudah tidak terjadi lagi di titik exit Brebes Timur ini, Joy.
Dan ini juga sesuai dengan apa yang disampaikan oleh Wakakor Lantas Polri sendiri.
Brigjen Indrajit yang mengatakan.
Bahwa titik ini memang menjadi salah satu titik yang agak sulit dikendalikan.
Karena sejak ada integrasi pembayaran tol Cipali sendiri.
Membuat pertemuan kendaraan di titik ini menjadi semakin padat.
Sehingga mau tidak mau rekayasa dan evaluasi terus dilakukan.
Berikut kutipan wawancara saya dengan Brigjen Indrajit, Joy.
Timur, udah pasti di Brebes Timur mentoknya.
Sehingga lah terjadi kemacetan di Brebes Timur.
Kita sudah banyak upaya.
Kita laksanakan buka tutup sudah.
Pertama kita alihkan kemarin ke arah sana juga sudah.
Emang padat, volumenya terlalu padat.
Memang tidak mampu lagi ya.
Tidak mampu lagi volume untuk menerima arus mudik yang terlalu besar.
Itu masalahnya sekarang.
Ya, terima kasih Femi Afriyadi atas laporan Anda langsung dari Brebes, Jawa Tengah.
Demikian update Go Mudik CNN Indonesia kali ini.
Dan ikuti terus informasi terkini seputar mudik di program Go Mudik berikutnya 1 jam mendatang.
Jika Anda ingin mendapatkan update soal mudik secara real time,
Anda bisa mengunduh aplikasi GoMudik di Google Play Store.
Saya Joyce Dewi, sampai jumpa.